Sejumlah pelajar nekat menerjang rob demi bersekolah di Dukuh Timbul Sloko, Demak, Jawa Tengah, Selasa pagi.
Banjir setinggi 30 cm yang merendam jalan desa membuat mereka harus ekstra hati-hati. Tadi berangkat juga jalan.
Jalan yang licin membuat mereka rawan tergelincir dan terjatuh di bekas tambak yang kini sudah menyatu dengan Laut Jawa. Tinggi.
Kondisi rob di Desa Timbuwil Seloko ini semakin parah dan tak pernah surut.
Bahkan di sejumlah titik ada yang sampai kedalaman 1 meter.
Selain berjalan menyusuri genangan air, warga juga menggunakan perahu untuk keluar masuk desa.
Salah satu siswa yang pulang sekolah mengaku sangat kesulitan saat berangkat dan pulang sekolah.
Tak jarang banjir membuat mereka sering terlambat sampai ke sekolah.
Terus ini di sini nunggu apa?
Kenapa pakai perahu, Dek?
Jalannya banjir atau gimana, Dek?
Susah nggak kalau sekolah pakai perahu ini?
Sementara itu, orang tua juga mengaku karena tingginya rob, dirinya harus mengantar anaknya berangkat dan pulang sekolah dengan menggunakan perahu.
Ya, setiap hari.
Kalau itu biasanya kalau gelombangnya agak besar itu saya antarin setiap hari.
Kalau gelombang besar tuh nggak berani, nggak sekolah.
Biasa berangkat jam berapa itu, Pak?
Dari rumah jam 6.30.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Demak mau membangun jembatan apung agar aktivitas warga dan anak-anak sekolah seperti keluar masuk desa bisa kembali nyaman.
Indra Winardi, Demak, Jawa.